Hujan yang mengguyur terus-menerus sejak pukul 5 Sabtu sore kemarin mengakibatkan banjir di daerah Kemang, Jakarta Selatan.
Ketinggian air terus bertambah hingga Sabtu malam.
Belasan mobil yang ditinggal pemiliknya terperangkap banjir hingga semalaman.
Pada hari Minggu, mobil-mobil tersebut mulai dievakuasi.
Di gedung Koloni, petugas pemadam kebakaran memompa air keluar dari basement.
Sementara itu di Kemang Square, relawan telah berjam-jam melakukan evakuasi mobil dengan kendaraan off-road mereka.
Banjir mencapai sekitar 3 meter di basement.
Dan hingga Minggu sore, 5 kendaraan berhasil dikeluarkan, sementara 2 kendaraan lainnya masih menunggu kehadiran pemiliknya.